Bangun. Udah pagi, sekolah. Ayo mandi. Alisa, bangun.
Nama saya Alicia Lituhayu Rafianto. Saya umurnya 10 tahun dan aku sekolah.
Di kelas 4 SD. Nama saya Nur Fadilah Sarip, umur 12 tahun, kelas 5 SD.
Pertama kan bangun tidur jam 6, terus mandi, terus baru sikat gigi.
Saya kalau ambil air.
Di sumur. Terus airnya dibawa pulang pakai ember. Baru saya mandi.
Kita semua butuh air. Air berguna untuk
Harapan aku itu untuk semua anak-anak yang di luar sana mendapatkan banyak air.
Bersih dan bisa minum sebanyaknya biar tidak dehidrasi.